Antrean kendaraan mudik Lebaran 2023 pada Rabu pagi mulai terlihat sejak kilometer 48 Tol Jakarta Cikampek.
Pertemuan arus dari tol layang MBZ dan jalur bawah menjadi salah satu penyebab kemacetan.
Sistem kontraflow pun masih diberlakukan mulai dari kilometer 47 hingga kilometer 72 gerbang tol Cikatama.
Meski rekayasa lalu lintas sudah dilakukan, kemacetan parah tetap terjadi di KM 72 Tol Cipali arah Cirebon.
Antrean kendaraan terjadi di jalur reguler non one way.
Imbasnya, para pemudik yang kelelahan terjebak kemacetan berjam-jam, terpantau beristirahat di bahu jalan.
Sejumlah pemudik mengaku sudah berangkat sejak dini hari dari wilayah Tangerang, namun pukul 8 pagi baru sampai di KM 72 Tol Cipali.
Ya karena macet ini.
Karena rest area-nya jauh, lumayan jauh nih. Jadi ya rest area pasti penuh kan.
Makanya saya pilih di bahu jalan aja.
Terlalu capek, Om.
Memang terjebak macet di mana?
Di pintu keluar tol Cikampek.
Oh, di sana.
Mulai masuk keluar tol itu udah macet parah.
Udah masuk parah. Berapa?
Kemacetan parah di hari pertama cuti Lebaran juga terjadi di jalur mudik selatan wilayah Nagreg.
Seorang pemudik mengaku menghabiskan waktu 10.
Jam dari Jakarta sampai ke wilayah Nagreg.
Ada udah 10 jaman.
Di mana? Kenanya di mana?
Macet Tadi. Sebelah kiri silakan.
Dari mulai Tambun udah macet.
Saya langsung itu keluar jalur yang apa itu lewat belakang.
Untuk mengurai kepadatan arus kendaraan,
Petugas memisahkan jalur antara kendaraan roda 2 dengan roda 4.
Tim Liputan CNN Indonesia.